Saya jadi nggak punya simpenan, nggak bisa ngumpulin modal. Saya mau bisnis saya lagi.
Dia nggak setuju, dia takut saya rugi lagi.
Berarti dia baik, dia benar. Dia takut uang kamu hilang.
Berarti saya nggak bakal punya bisnis baru. Saya bakal terus tetap di sini.
Jangan dong, kamu kan udah niat seperti saya.

Aja 20. Kamu udah sarapan nasi kuning 3 piring. Belum kenyang.
Ini mah buat cemilan aja. Ini masih pagi, jangan marah-marah dulu. Ini nanti mau.
Terus kulit Nining jadi.
Cuman yang Nining bilang.
Hati hati di jalan.
Siram nggak?
Thank you.
Bos ke dalam tuh nyariin kamu.
Iya, ntar juga ketemu.
Lihat si Unang.
Ada apa, Bos?
Nagih iuran sama jaga keamanan di pasar.
Bukan duduk santai di pos.
Ya, ada apa?
Saya mau minta pendapat Akang.
Dulu saya nikahin Nining karena dia cantik.
Baik, masih muda.
Terus nerima saya apa adanya.
Jahat? Udah tua?
Terus sudah gak mau nerima kamu apa adanya?
Bukan gitu, Kang.
Dia masih cantik.
Tapi sekarang jadi kurang baik.
Dia yang berubah.
Yang di kepalanya itu ke mall.
Supaya beli rumah baru kredit.
Kalau istri kamu beli baju.
Ke salon, jadi gaya, jadi cantik.
Itu kan bagus.
Kalau dia minta beli rumah baru.
Itu sebetulnya rumah buat kamu juga.
Iya, tapi saya jadi nggak punya simpenan.
Dia nggak setuju, dia takut saya rugi lagi.
Berarti dia baik, dia benar.
Dia takut uang kamu hilang.
Berarti saya nggak bakal punya bisnis.

Terus tetap di sini?
Jangan dong, kamu kan udah niat seperti saya.
Bukan, saya Edo.
Kenapa Ce Edo yang keluar?
Ini HP-nya udah.
Ceu Edo ngapain di sini?
Mau nganterin baskom.
Kang, Kirani mau ketemu.
Ada apa, Teh?
Kirani perlu pendapat Akang.
Akang harus ke rumah Kang Bahar.